Ya, yaudah ya.
Interview udah cukup.
Kita bertiga pamit dulu ya.
Kalau memang ada keperluan, izin dulu dengan kami.
Itu bukannya ikat rambut yang aku kasih ke Reina.
Kenapa ini dibuang?
Apa?
ya saya juga suka
saya juga suka
Aku
Loh.
Kamu kok di rumah?
Tadi pas di restoran.
Kamu bilang kamu ada acara sama teman kamu.
Aku ada acara sama temenku.
Ternyata aku salah tanggal, Kak.
Salah tanggal gimana maksud kamu?
Iya, aku kira.
Tapi ternyata besok.
Ada-ada aja kamu tuh.
Hampir setahun kurang lebih.
Kenal sama istrinya di mana?
Kalau diceritain sejarahnya.
Lebih heboh daripada sinetron.
Terus kamu kenapa penasaran gitu?
Cuma pengen tahu aja.
Ini kakak pantau nih.
Kakak masih pantau.
Kamu suka sama Al?
Al tuh udah nikah loh.
Udah punya istri.
Aku gak suka sama Kak Al.
Kan aku udah anggap dia sebagai kakakku sendiri.
Anggap seperti kakak berarti ya.
Pokoknya ingat ya.
Kan kamu tau orang udah nikah.
Ya, nggak boleh.
Kalian bertiga tuh ngapain sih ke sini?
tanya pak jangan hintanya kiki
Hari santai. Bisa nggak sih besok-besok aja?
Kalau bukan karena terpaksa ya.
Ini demi buletin kampus.
Gue disuruh wawancara lo.
Bener, biar cepet juga kelar tugasnya.
Makanya kita bertiga yang samperin lo ke sini.
Ya udah mendingan sekarang dimulai deh cepetan.
Gak pakai lama.
Kenapa sukanya pink?
Ya, because I'm
Tipe cowok Kiki dari dulu sampai sekarang itu nggak ada perubahan.
Sayang kepada orang tua.
Itu tipenya Kiki.
Yang terakhir deh.
Pesan dan kesan apa untuk pembaca buletin kampus?
Yang terlahir susah.
Keadaan ndak punya.
Itu bukan salah kamu.
untuk merubah hidupmu
Untuk merubah hidupmu.
Itu baru salah kamu.
Survei udah cukup. Kita bertiga pamit dulu ya.
Alhamdulillah, Kiki ndak ketahuan jadi ART di rumah ini.
Ketahuan Bu Rosa diselentik ntar telingaku kalau tiba-tiba.
Sini sikile jeglang gitu. Masuk.
Saya mau update soal Sumarno, Pak. Gimana kondisinya?
Belum ada perkembangan, Pak. Dan sampai tadi pagi Sumarno belum sadar.
Kamu terus pantau ya, Ren.
Kamu minta sama pihak rumah sakit berikan pengobatan yang paling terbaik untuk Sumarno.
Baik, Pak. Oh ya, Pak, dan satu lagi. Tadi Alika bilang kalau ada perempuan yang datang untuk
Menjenguk Sumarno, Pak. Siapa? Saya nggak ketemu orangnya, Pak. Tapi Bu Yeni bilang orang itu pakai
Masker dan ngakunya salah orang.
Masuk ruang ICU salah orang.
Kok aneh ya? Iya, itu juga yang saya pikirin, Pak.
Dan menurut keterangan Bu Yeni.
Orang itu masih muda.
Nggak tahu kenapa saya merasa kalau ciri cirinya itu kayak Mbak Elsa.
Ini semakin mencurigakan.
Selamat siang Pak Al, Pak Randy. Siang.
Saya mau infoin, Pak, semua hewan kurban yang Bapak pesan udah dibayar ya. Dan sekarang udah on the way diantar ke rumahnya Bapak, supaya Bapak bisa cek juga.
Oke, terima kasih ya, Bel.
terima kasih ya bel
Nin, itu hewan kurban yang saya pesan sebentar lagi sampai rumah. Tolong kamu nanti yang terima ya. Kamu cek. Alhamdulillah, makasih ya, Mas.
Satu lagi, kamu kalau mau ke halaman pelan-pelan, jangan lari-lari ya. Iya sayang. Ya.
terima kasih ya pak
terima kasih ya pak
terima kasih ya pak
terima kasih ya pak
terima kasih ya pak
You.
terima kasih ya pak
you tuh apa